Saudara, masih belum hilang diingatan kita tentang tragedi tewasnya seorang santri di Kediri, Jawa Timur.
Akibat dianiaya oleh seniornya.
Namun kini seorang santri di salah satu pondok pesantren di Kabupaten Tebo, Jambi.
Tewas akibat dianiaya rekannya.
Usut punya usut, penganiayaan yang dialami korban ini dipicu karena masalah yang sepele.
Kemudian bagaimana kasus tewasnya santri di Jambi ini?
Dan apa sebenarnya masalah yang memicu penganiayaan yang berujung pada hilangnya nyawa seorang santri?
Orang tua dari Airul Harahap, seorang santri di sebuah pesantren Raudatul Mujawidin di Tebo Jambi,
Tak kuasa menahan kesedihannya.
Sembari membawa foto sang anak, ibu korban terus meneteskan air mata.
Ia mempertanyakan penyebab kematian sang anak yang terjadi secara mendadak pada 14 November 2000.
Sang anak yang tengah menimba ilmu di pondok pesantren harus pulang dalam kondisi meninggal.
Korban meninggal karena dianiaya oleh rekannya sendiri.
Dan saudara, inilah makam Airul Harahap yang berada di Dusun Muaro Jelapang, Desa Muara Kilis.
Hampir setiap waktu sang ayah mendatangi makam korban untuk berdoa.
Masih tak menyangka sang anak telah meninggal akibat dianiaya saat menimba ilmu di pondok pesantren.
Kerabat dan tetangga kerap datang ke rumah korban untuk memberikan ucapan duka cita.
Penganiayaan yang menewaskan Airul Harahap ini terjadi di dalam pondok pesantren.
Sebelumnya, korban ini terekam CCTV di lantai 1 dan masih dalam kondisi sehat.
Korban kemudian naik ke lantai 3 gedung asrama pondok.
Korban ditemukan meninggal oleh rekannya.
Korban ini dianiaya oleh dua seniornya yang berinisial R dan AB.
Diketahui tidak ada CCTV yang merekam saat kejadian.
Tewasnya korban ini menggegerkan seisi pondok pesantren.
Awalnya, korban ini ditemukan karena tersengat listrik.
Pihak pondok pesantren sempat memberitahu orang tua korban kalau sang anak meninggal karena tersengat listrik.
Polisi yang melakukan penyelidikan memeriksa 54 saksi, termasuk pelaku R dan AB.
Kepada polisi, pelaku memberikan keterangan yang berbelit-belit.
Dan ternyata pelaku merekayasa kematian korban dengan memindah korban memegang kabel.
Sehingga korban terkesan meninggal karena tersengat listrik.
4 bulan, ya. Karena kejadiannya itu tanggal 14 November, ya, 14 November 2023. Yang sudah
Kemarin sudah kami update kepada rekan-rekan sekalian, berjumlah 50 orang.
Kemudian juga saksi dari dokter yang mengeluarkan surat.
Polisi yang terus mengungkap kematian korban memutuskan untuk membongkar makam korban.
Polisi melakukan otopsi di Rumah Sakit Bhayangkara pada 13 Desember 2022.
Hasil ekshumasi tim dokter Rumah Sakit Bhayangkara Jambi menemukan ada luka akibat benda tumpul di bagian tubuh korban.
Tim dokter menyebutkan patah tulang dan menyebabkan pendarahan.
Ini yang menjadi penyebab kematian dari korban.
Di tubuh korban.
Kematian adalah ya patah batang otak tengkorak dan

Demikian hasil dari saya.
Pihak pondok pesantren menyebut tak tahu menahu soal penganiayaan yang berujung pada tewasnya Ariel Harahap ini.
Pihak pondok pesantren baru tahu setelah polisi menangkap kedua.
Pelaku yakni R dan AB.
Pihaknya menyebut selama ini kedua pelaku sering mengintimidasi sejumlah santri yang mengetahui kematian korban.
Untuk tidak menyampaikan penyebab kematian korban ini ke polisi dan pihak pondok pesantren.
Hal itulah yang menyebabkan polisi kesulitan untuk mengungkap kasus ini.
Dari keterangan yang ada kan seakan-akan diancam juga ya.
Oleh pelaku untuk tidak menyampaikan.
Dan ini menjadi kendala kita selama ini.
Tewasnya santri. Polisi menyebut
Pelaku emosi karena tak terima.
Ditagih utang sebesar Rp10.000.
Bukannya uang yang dipinjamnya ini.
Mendapat kekerasan dari pelaku.
Ini juga menimpa Balkis Maulana.
Di Kediri, Jawa Timur pada Februari 2025.
Keluarga histeris melihat Bintang kembali.
Dalam kondisi meninggal dunia.
Dan akhirnya terkejut melihat tubuh korban.
Untuk mengotopsi jenazah korban.
Kerap kali meminta pulang ke Banyuwangi.
Sebelum akhirnya meninggal dunia. Bintang.
Menyampaikan keinginannya kepada orang tua.
Kalau kita ingat, pesan singkat itu berisi.
Ma tolong, sini cepat jemput.
Meski demikian, Bintang tak pernah menjelaskan.
Secara rinci masalah yang dialaminya.
Agar bersabar hingga Ramadan.
Kasus tewasnya Bintang Balqis Maulana ini.
Mendapat perhatian khusus dari Kanwil Kemenag Jawa Timur.
Kemenag menyebut bahwa ponpes tersebut.
Kita masih komunikasi terus dengan pihak terkait.
Dengan kepolisian dan lain sebagainya. Yang jelas.
Lembaga pesantren tersebut masih belum berizin.
Ya, sanksi hukum bagi pelaku.
Jadi kita nggak akan mentolerir pada siapa pun.
Kita dukung proses hukumnya.
Setidaknya bagi polisi untuk mengungkap.
Termasuk dari pemerintah Provinsi Jambi.
Pemerintah Provinsi Jambi akan melakukan evaluasi.
Terhadap Pondok Pesantren Raudatul Mujawaidin.
Tempat Ariel Harahap tewas.
Akibat dianiaya oleh seniornya.
Para pelaku kini harus merasakan dinginnya.
Jeruji besi akibat perbuatannya sendiri.